Tewas di hutan, sesosok mayat tanpa identitas ditemukan telah menjadi tengkorak di Tasikmalaya.
Selain menemukan pakaian korban yang terpisah, di lokasi juga diamankan uang kertas, balsem hingga amplop bertuliskan nama perempuan.
Penemuan jenazah yang sudah jadi tengkorak menggemparkan warga Ciawi, Tasikmalaya, Jawa Barat Minggu pagi.
Mayat pertama kali ditemukan warga yang hendak mencari kayu bakar di kawasan hutan RPH Petak 18 Bugel.
Petugas kepolisian dibantu TNI dan warga mendatangi lokasi penemuan jenazah.
Proses evakuasi sempat terkendala medan yang berat.
Tak hanya dipenuhi semak belukar, lokasi penemuan jenazah cukup curam menyulitkan petugas. Meski belum diketahui jenis kelamin serta identitasnya.
Dari lokasi, petugas menemukan pakaian serta amplop putih berisi uang pecahan 10.000, 5.000, dan Rp2.000 serta balsam.
Dalam amplop terdapat tulisan tangan.
Nama perempuan Rani Megasari.
Tepatnya di petak 18 HKL RPH Ciawi.
Desember. Itu kelihatannya udah lebih, ya udah lama.
Namun ditemukan ada beberapa ada celana terpisah dari keadaan posisi mayat sekitar 5 meter.
Kemudian dari jarak 500 meteran ditemukan juga.
Jenazah kemudian dibawa ke Rumah Sakit Umum Dr. Soekarjo, Kota Tasikmalaya untuk jalani otopsi.
Dipastikan korban tewas sejak lama karena sebagian besar sudah jadi tengkorak.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.